Ayo, ngebut aja, nggak apa-apa.
Kayaknya mereka ngejar kita deh, Bi.
Anak geng motor kok jagoan.
Tadi kan nggak jatuh, nggak apa-apa.
Ini cari masalah aja nih.
Kok mukanya nggak enak begitu?
Enggak, usah, nggak usah, nggak usah.
Sebenarnya ada sesuatu yang.
Tanyakan sama kamu.
Walaupun tidak di depan Mas, Reva tetap santun dan baik sama kamu.
Apa benar itu?
Yang Mas perlukan adalah.
Memang benar begitu.
Mas tahu dari mana?
Oh, Mas, ternyata diam-diam pasang CCTV di rumah ini.
Mas tahu dari siapa?
Ya, kamu tenang dulu.
Kalau memang tidak, kamu nggak perlu emosi kan?
Mas, aku emosi karena apa?
Karena orang yang aku sayangi, aku cintai, ternyata gak pernah percaya sama istrinya sendiri.
Buat apa aku bohong? Untuk apa?
Apa untungnya buat aku?
Bukan itu maksud Mas.
Mas gak percaya sama aku gak apa-apa.
Gak apa-apa banget buat aku.
Ya, sebuah hubungan rumah tangga saling gak percaya untuk apa lagi ya, Mas?
Setelah aku pikir-pikir.
Lebih baik aku pergi dari rumah ini, terserah Mas.
Mas juga udah gak percaya lagi sama aku.
Buat apa aku ada di sini lagi?
Sayang, semua masalah akan bisa diselesaikan dengan baik.
Ini jalan keluarnya. Udah selesai.
Ke mana buru-buru banget?
Adriana kabur, Papi harus susul dia sekarang.
Yaudah, Pi, kalau gitu aku bareng Papi ya. Aku temenin Papi.
Mendingan Reva aja yang bawa ya.
Jangan, jangan. Kan kita harus ngejar Adriana, biar papi aja, biar cepet.
Mendingan Reva aja, papi sekarang tuh lagi panik. Reva takutnya nanti kita kenapa-napa lagi di jalan.
Papi percaya sama Reva ya.
eh aku mau nyari
Tuh aki-aki nggak tahu apa? Hah? Gue itu ngerti banget.
Kalau tuh aki-aki tuh kecintaan banget sama gue. Mana bisa deh hidup tanpa gue.
Mau nyari lain? Gak akan bisa. Gak ada juga yang mau. Seharusnya dia bersyukur.
Gue masih mau sama dia. Dan gue yakin banget dia pasti bakalan ngejar gue.
Itu mobil Adriana. Ayo kejar. Ayo kejar.
Hah, tuh kan benar dia ngejar gue harus buru-buru. Gue harus buru-buru.
Kanan depan, depan kanan.
Iya dong, pasti ngejar gue. Gue gitu.
Mau nyari kayak gue, gak akan ada yang mau sama lo, be.
Lo cuma segitu doang nyetirnya. Salip gue kali.
Awas, awas, Reva, Reva, Reva, pelan, pelan, pelan.
Pi, gimana dong, Pi? Kayak kena deh, Pi.
Udah, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Mereka nggak jatuh kok.
Kurang ajar tuh mobil.
Ini orang belum tahu siapa kita kali ya. Yaudah, ayo kejar.
Udah, Reva, Reva. Ayo.
Ngebut aja, nggak apa-apa.
Kayaknya mereka ngejar kita deh, Bi.
Anak geng motor kok jagoan.
Tapi kan nggak jatuh, nggak apa-apa.
Ini cari masalah aja nih.
Udah, abaikan, abaikan.
Ayo terus aja, terus. Ngebut aja, ngebut.
Udah, Reva, tabrak aja mereka.
Gangguin aja jalan. Apa-apa kok cari masalah.
Udah kalau perlu tabrak-tabrak aja.
Itu kan anak-anak Black Cobra.
Berhenti, berhenti, berhenti, berhenti.
Jangan ditabrak, jangan ditabrak, jangan ditabrak.
Itu bikin masalah baru lagi.
Reva, dia nggak akan berhenti sebelum kita berhenti.
dia antur juga angkuh kita ayo sekarang berhenti aja
Minggir, minggir, minggir, minggir. Udah, berhenti.
Biar papi yang turun.
Biar Papi yang menyelesaikan masalah ini, ya.
Aduh, tapi Pi.
Kamu diam di
Pi, mendingan papi gak usah hirauin mereka deh.
Mereka tuh kayaknya lagi marah banget, Pi.
Kalau seandainya papi turun, Reva takut papi kenapa-napa.
Papi turun bukan untuk melawan mereka.
Tapi papi turun untuk minta maaf sama mereka.
Sabar, sabar dulu. Oh, ini orangnya. Mas, sabar, mas, abang, sabar. Tadi kita nggak sengaja.
Kita lagi ngejar mobil hitam. Nggak ada hubungannya sama Alah, jalannya.
oh ini olahnya
tadi kita gak sengaja
Awas. Eh, lo.
gak ada hubungannya sama mas
jangan ada yang berani sabokap gue

Kebetulan banget nih.
Kita nggak mukul cewek.
masuk aja anaknya
Biarin mereka pergi sekarang.
kayaknya itu alex deh
jangan ada yang lagi ganggu mereka
sampai jumpa lagi
Jangan ada yang
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Pi.
sampai jumpa lagi
Telepon atau hubungi lagi Mama Adriana.
Siapa tahu kali ini diangkat.

b bisa mengganti
masih acti yang kecil
Be, udah aman. Iya.
Diangkat. Aduh, ke mana ya Adriana malam-malam?

nggak seneng benar benarnya
karena ada ketengah penghujannya

Reva ngelakuin sesuatu yang salah, Pi.
Adriana tadi kabur karena dia marah sama papi.
Dia marah karena dia ngerasa.
Kalau papi sudah tidak lagi percaya sama dia.